Untuk jadi seorang Putri Indonesia Lingkungan?
Oke, waktu itu aku berencana untuk S2 dulu sih, Kak.
Tapi seiring berjalannya waktu, aku berencana ikut Putri Indonesia memang dari kecil.
Tapi tidak menyangka waktunya itu akan ikut tahun ini.
Waktu bulan Desember itu aku merasa kayak banyak tanda-tanda yang untuk mendorong aku ikut daftar Putri Indonesia gitu.
Jadi akhirnya waktu itu aku mikir, ya udahlah coba dulu gitu.
Tapi dengan tekun juga gitu, dengan sungguh-sungguh.
Alhamdulillah kok jalannya dibukakan terus ya.
Jadi aku semakin pede dan semakin yakin kalau memang ini jalanku dan waktu yang tepat gitu.
Jadi Putri Indonesia itu adalah impian dari kecil.
Suka pakai crown mungkin.
Mimpi semua perempuan kayaknya ya.
Tapi waktu itu aku terekspos karena kakakku suka nonton Putri Indonesia.
Lihat di TV dan aku jarakku cukup jauh sama kakakku.
Jadi waktu itu aku masih kecil ngeliat putri-putri yang ada di TV.
Mereka nggak cuma cantik, tapi mereka berani dan punya value.
Dan apa pun yang mereka ucapkan itu sangat menginspirasi.
Jadi dari situ aku pengen jadi salah satu bagian dari keluarga besar Yayasan Putri Indonesia.
Satu Putri Indonesia yang jadi favorit seorang Sophie Kirana.
Semuanya pasti punya kelebihan masing-masing.
Tapi kira-kira di masa kecil seorang Sophie Kirana.
Perjuangannya untuk menjadi Miss Universe.
Dan menjadi placement pertama bagi Indonesia itu sangat luar biasa.
Buat Mbak Artika dan para putri lainnya.
Selain karena berasal dari daerah yang sama sama gue.
Setelah sekian lama kita nggak ngirim delegasi ke Miss Universe.
Artika Sari Devi datang dan please.
Tapi sulit nggak sih perjuangannya untuk menjadi seorang putri Indonesia?
Semuanya totalitas dan paripurna gitu.
Karena aku banyak belajar dan menjadi versi diriku yang lebih baik lagi.
Melalui Putri Indonesia ini.
Artinya proses proses itu tidak dilakukan sebelum.
Bahkan dilakukan di saat seleksi gitu ya.